Di Kota Parepare, Sulawesi Selatan,
Para pedagang pasar malam Senggol melakukan protes.
Melarang mereka berjualan.
Beberapa pedagang bahkan mengamuk lantaran tidak terima.
Jika pasar yang beroperasi sore hingga malam hari ini ditutup.
Mereka mengaku telah mengalah selama 50 hari.
Tidak berjualan akibat pandemi corona.
Mereka harus kembali berjualan lantaran
Tak ada lagi uang simpanan dan adanya tagihan kredit bank.
Menghindari bentrok dengan pedagang.
Tim gugus tugas memutuskan untuk menunda penertiban pasar ini.
Hingga Selasa sore ada 33 warga Kota Parepare.
Yang positif COVID-19.
Kasus baru didominasi dari klaster Pasar Lakessi. Tenda-tenda PKL yang masih bandel berjualan di pinggir jalan saat PSBB dibongkar petugas. Beberapa barang milik pedagang baju seperti manekin juga disita petugas. Tak hanya pedagang pakaian,
Petugas juga merazia pedagang makanan yang masih melayani makan di tempat. Razia pedagang di Tanah Abang rutin dilakukan untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19 lantaran adanya pedagang dapat mengundang kerumunan masyarakat. Tim Liputan CNN Indonesia.